Lapangan bersama atau Bundesliga Common Ground di RPTRA Bhinneka Pesanggrahan Jakarta Selatan ini
Merupakan lapangan pertama di Asia yang direvitalisasi oleh Bundesliga.
Kini kondisi lapangan futsal di RPTRA Bineka ini sudah diperbaiki dan dilengkapi fasilitas yang memadai.
Dan yang terpenting, lapangan ini dapat digunakan secara gratis oleh anak-anak dan komunitas yang ada di kawasan Pesanggrahan dan sekitarnya. Or good afternoon, sorry.
Kondisi lapangan sini lebih enak, jadi kalau menendang bola kagak ngambil lagi, soalnya ada jaring dan bisa main malam juga. Emang kenapa bisa main malam? Dulu nggak bisa? Nggak bisa dulu soalnya nggak ada lampu, nggak ada lampu sama sekali.
Bekerja sama dengan mitra dan komunitas lokal, program Bundesliga Common Ground ini telah merenovasi lapangan di sejumlah kota di dunia.
Seperti di Rio de Janeiro, New York, dan Meksiko.
Peresmian lapangan di RPTRA Bhinneka ini juga terasa istimewa karena dihadiri juga oleh Roman Weidenfeller.
Mantan kiper tim nasional Jerman yang menjadi juara dunia di tahun 2014.
Karena bukan tidak mungkin dari lapangan-lapangan komunitas seperti ini lahir talenta baru sepak bola Indonesia.
Looking forward when the first Indonesian guy join us in the Bundesliga and will be a professional football player in Germany.
football ini diperintahkan mudah
It should be accessible.
To everyone and anyone.
So it doesn't you don't have to be rich, you don't.
Have to be. It's not really about rich and it's not about poor. It's for everyone to come in as a community to play.
Di kesempatan ini, dua mantan bintang timnas Indonesia, Ponaryo Astaman dan Firman Utina,
Juga menyempatkan waktu bermain futsal bersama anak-anak di RPTRA Bhinneka Pesanggrahan, Jakarta Selatan.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.